Ini menarik karena masalah taruhlah rupiah ini yang memang hampir ya sempat tembus ke 15.000.
Dan kita mengingatkan kita pada 20 tahun yang lalu di mana kita juga mengalami ya krisis total lah istilahnya.
Mungkin ada yang bertanya tanya, ini kita bisa nggak balik ke 20 tahun yang lalu di mana Indonesia itu betul betul babak belur ya.
Akibat kena krisis itu, dan bagaimana sih misalnya sebenarnya profil hutang kita, defisit kita.
Sehingga ya mudah sekali untuk menjadi kekhawatiran masyarakat dan juga menjadi konsumsi diskusi politik ya istilahnya.
Apakah Indonesia ini diambang kehancuran dengan adanya hal hal seperti ini?
Mungkin Bu Ani yang kita juga exist ya 20 tahun yang lalu kita.
Tahu sekali sebenarnya sudah banyak sekali yang berubah ya di Indonesia ini dalam kita mengelola fundamental ekonomi kita.
Dan juga inilah kepiawaian kita dalam hitung hitungan fiskalnya.
Ya, sebetulnya kan kalau orang kan lihat nominalnya 15.000, itu sebagai hasil atau merupakan akibat atau dia sebab.
itu kan dalam hal ini waktu tahun sembilan puluh tujuh sembilan puluh delapan kita semua tahu saya masih muda sekali waktu itu
tapi penyebab utama saya masih muda sekali waktu itu tapi penyebab utama saya masih muda sekali waktu itu tapi penyebab utama
Utamanya adalah suatu krisis di perbankan kita.
Memang contagion atau penularan dari Thailand, Korea, kemudian ke kita.
Yang menyebabkan kemudian munculnya suatu ketidakstabilan di sektor keuangan.
Jadi waktu itu sektor keuangan kita yang rapuh karena banyak sekali memberikan lending atau pinjaman.
yang connected saya punya bank saya pinjem untuk benda lain saya mungkin sudah jauh tapi betul betul potensinya itu pasti lebih mahal dengannya
Proyek saya sendiri. Padahal itu bukan uangnya dia, itu uang masyarakat. Moral Hazardnya tinggi lah. Moral hazardnya tinggi. Dan itu Dan
Itu Dominasinya dolar atau kalau mereka rupiah terhadap. Denominasinya dolar semua.
Dolar waktu itu di peg. Jadi fixed rate 2.500 gitu kan. Oleh karena itu waktu terjadi contagion ternyata.
Nilai rupiahnya tidak di 2.500, naik ke 5.000, ke 7.000, bahkan kemudian sempat mencapai 15.000. Semua.
Hitung-hitungan perbankan itu berubah Dan itu mereka tidak melakukan persiapan terhadap. Hancur.
Kemungkinan seperti itu. 2.500 ke 15.000 kan besar sekali depresiasinya. Sehingga inflasi tinggi menjadi 80.
Sehingga suku bunga harus dinaikkan menjadi hampir sekitar 70, itu yang dilakukan. Persis yang
Dilakukan oleh Argentina sekarang. Atau Turki sekarang barusan kemarin menaikkan suku bunganya.
Dari 17 menjadi 24%. 26%. 26%.
Itu dilakukan kan seluruh sektor realnya bergerak, berubah gitu kan. Dan itu mempengaruhi lagi ke sektor.
Perbankan. Indonesia hari ini kita pergerakan kursnya adalah yang tadinya di
13.500, 13.600 mengalami depresiasi sekitar 9 atau kadang-kadang orang mengukurnya bisa 7.
Saat situasi tadi global yang saya ceritakan di mana.
Interest rate dolar meningkat sangat cepat dan kemudian juga munculnya capital tightening atau.
Liquidity tightening itu seluruh dunia mengalami dan oleh karena itu tidak exceptional. Waktu itu kan.
Yang terjadi hanya Thailand, Korea, terus kita. Sehingga itu menjadi suatu kasus di Asia dan
Terhadap negara-negara tersebut. Kalau sekarang ini seluruh dunia mengalami rasanya dolar meningkat gitu.
Sehingga dalam hal ini Indonesia harus melihat apakah kita dalam hal ini pergerakan rupiah itu masih sinkron atau tidak dengan mata uang-mata uang yang lain.
Lebih kuat, yaitu tadi saya katakan trade account-nya.
Ekspornya lebih besar dari import.
Kita berbalik.
Import kita lebih besar dari ekspor.
Maka itu yang koreksi itu terjadi.
Menyebabkan sekarang import mahal.
Jadi ekspor lebih kompetitif.
Harusnya sekarang Indonesia bisa ekspor lebih banyak.
Importnya kecil sehingga nanti neraca pembayaran kita menjadi balance.
Kalau Thai baht tidak bergerak.
Maka sekarang Thai baht menjadi lebih mahal.
jadi kalau kita sama sama expert boleh ada period prefix kalau kita adaerryins dariad ini dan sebagainya yatake suaranya bahwa aku bisa dinero than that bi
mangga gitu ya
Taiwan menjadi jauh lebih mahal daripada mangganya kita.
Harusnya Indonesia bisa masuk lebih cepat kalau kita siap industrinya.
Maka ini adalah sesuatu yang kita bisa manfaatkan.
Di sini letaknya industri-industri dalam negeri harus memanfaatkan.
Harus jauh lebih produktif mau tidak.
Perbankan kita sehat.
Non performing loan-nya dibersihkan kemarin.
Capital adequacy ratio-nya, jumlah kecukupan modalnya cukup tinggi.
Bank bisa bergerak.
Oh, sekarang berarti ada kesempatan.
Jadi sebetulnya kalau kita melakukan ini secara baik.
Ekonomi kita malah justru akan lebih tumbuh.
Dan itu yang memang yang terjadi dengan
atau yang terjadi dengan adjustment
Yang disebut penyesuaian itu seperti itu.
Ini ditangkap atau dan dimanfaatkan oleh para pengusaha? Kita terus berkomunikasi dengan sektor
Kita sekarang berkomunikasi dengan sektor pengusaha, dengan para pengusaha.
Para pengusaha pengen tahu ini sebenarnya situasinya seperti apa.
Yang paling penting dalam situasi ini pada saat terjadi penyesuaian yang memang relatif cepat.
Kita tidak boleh putus komunikasi dengan para pelaku ekonomi.
Kami terus melakukan, kita melakukan secara sendiri.
Melakukan secara bersama, melakukan.
One, secara berkelompok, secara industri.
Dan saya minta seluruh dirjen pajak saya.
Bea Cukai, kita melakukan bantu mereka.
Apa yang bisa kita bantu untuk pertama adalah industri kita bisa naik.
Namun memang dalam situasi ini sama seperti tadi Desi mengatakan.
Ada implikasi politik, ada orang-orang yang tadinya cuma berdagang.
Dan sekarang dia mungkin terkena pengaruh ini.
Pasti ada yang bicara yang negatif.
Namun kalau kita semua bersama-sama menjaga ekonomi kita.
Fokus kepada apa.
Yang merupakan kekuatan ekonomi kita.
Kita punya komoditas, kita punya orang-orang yang talented.
Kita punya entrepreneurship yang luar biasa.
Kita punya semua ingredient yang ada, natural resource kita abundant.
Listrik sudah dibangun di seluruh pelosok Indonesia.
Jalan-jalan konektivitas sekarang sudah dibuat.
Jadi kita menganggap bahwa kita dalam posisi yang lebih memiliki kesempatan.
Untuk memanfaatkan ini secara jauh lebih baik.
Selama kita tidak saling destroy.
Atau menghancurkan satu sama lain.
Terutama biasanya mulainya dari sosial media, membuat ketakutan, membuat berbagai macam fitnah.
Nah, itu yang negatif-negatif itu sebaiknya kita minimalkan.
Sehingga fokus kita adalah pada bagaimana memperbaiki kerja kita yang real.
Kalau kita lihat dari masalah kesehatan itu.
Memang kalau dibanding tahun 98 kita kan tidak sehat sama sekali.
Seharusnya kan kita sudah banyak belajar.
Jauh lebih sehat.
Tapi bagaimana cadangan devisa kita itu bagaimana?
Dan defisit kita, apalagi sekarang kan harga minyak juga sudah meningkat.
Dan itu ekspor kita jauh masih di bawah impor.
Dan memang ada faktor eksternal.
Tapi tentu faktor internal juga banyak.
Di sini yang mana yang lebih besar pengaruhnya terhadap rupiah atau kesehatan ekonomi kita?
Faktor eksternalnya atau faktor domestik?
Yang mempengaruhi kesehatan dan yang betul-betul memang sangat menentukan masyarakat kita.
Kan ada ukurannya.
Pertumbuhan ekonomi yang menciptakan kesempatan kerja mengurangi kemiskinan.
Kita tumbuh di atas 5,2 sekarang.
Kesenjangan bahkan sudah turun, Gini rasio yang tadinya 0,4 menjadi.
0,38.
pengangguran kita sudah turun sekitar di sekitar lima delapan
Pengangguran kita sudah turun sekitar di sekitar.

Kalau kita lihat itu, maka itu adalah fondasi.
Fondasi yang harus kita jaga.
Apa fondasinya? Pilarnya fiskal tadi.
APBN kita defisitnya yang tadinya di atas 2,5 sekarang turun ke 2,2, bahkan sekarang di 1,8 untuk tahun depan.
Coba lihat seperti Argentina atau India.
Sehingga mereka expose terhadap utang.
Dengan defisit yang rendah dan sekarang primary balance kita hanya 21 triliun negatif, bahkan mendekati nol.
Berarti kita akan mengurangi debt to GDP ratio dalam tahun-tahun yang akan datang.
Dengan inflasi 3,5 selama 3 tahun berturut-turut.
Dan sekarang juga akan tetap bisa continue.
Bi waktu itu punya ruangan untuk menurunkan suku bunga.
Sekarang pada saat terjadi goncangan, mereka punya ruang untuk naikin tanpa membuat ekonomi bergejolak.
Maka waktu itu, waktu terjadi pelemahan rupiah dan negara-negara sekitar kita sudah menaikkan suku bunga, BI juga ikut menaikkan suku bunga.
Ini membuat kita harus makin, oh berarti ekonominya agak berubah.
Tapi tidak berarti tiba-tiba kita berubah.
Jadi artinya kalau ada suku bunga BI yang naik di dalam rangka untuk melindungi ekonomi kita.
Itu masih bisa tidak harus mematikan momentum pertumbuhan dan kemajuan ekonomi.
Kalau kita bisa lihat dari perbankan kita tadi.
Ratio kita jauh di atas yang disebut minimalnya.
Jadi neraca perbankan kita sehat.
Artinya mereka kalau sekarang suku bunga naik, mereka harus mengkalkulasi berapa lending mereka harus lakukan.
Dana pihak ketiga.
Untuk mereka tetap bisa kelola dan kepercayaan masyarakat tetap terjaga.
Jadi suasana inilah yang sebetulnya kita ingin jelaskan kepada masyarakat.
Bahwa kita mengalami adjustment, perubahan.
Tapi tidak berarti kemudian dunia itu jungkir balik gitu.
Yang kemudian kacau balau seperti yang terjadi.
Tapi adjustment itu akan muncul di dalam berbagai neraca tadi.
APBN kita. Harga minyak yang tadinya dianggap di bawah 5

sekarang sudah tujuh puluh
Kita lihat di APBN kita pengaruhnya seperti apa.
Subsidi kita akan naik.
Tapi penerimaan migas kita juga naik.
Jadi kalau kita lihat sekarang APBN kita oke.
Kalau kursnya tadinya kita hitung 13.600 sekarang menjadi 14.000.
Penerimaan kita yang berasal dari kurs naik.
Belanja kita yang dalam bentuk dolar juga akan naik.
Tapi ternyata penerimaan lebih besar dari belanjanya.
Jadi itu masih baik.
Neraca pembayaran yang tadi disebutkan, cadangan devisa kita yang tadinya 130 turun ke 118.
Itu masih cukup untuk memenuhi seluruh import di atas 8 bulan.
Dan seluruh kewajiban jangka pendek kita.
Jadi kita memiliki cukup.
Namun tentu ini tidak berarti oh kita tenang-tenang saja.
Karena situasi kan bergerak.
Artinya kita juga harus bergerak lebih cepat.
Tapi bergerak lebih cepat tidak berarti panik.
Bereaksi secara cepat dan gesit tidak berarti bahwa kita ngawur.
Jadi beda sekali.
Kita gesit karena kita lihat, oh, suasana gelombangnya berubah nih.
Reaksi negara-negara lain juga berubah.
Ini ada kesempatan, ini juga ada kendala yang harus kita coba atasi.
Maka kita melakukannya secara cepat.
Sekali lagi terima kasih banyak Bu Ani.
Ya, demikian insight kali ini.
Seperti biasa bincang bersama Menteri Keuangan kita.
Banyak sekali kita bisa belajar ya.
Sangat substansial dan tentu saja kita ingin melihat ya manfaat dari adanya pertemuan tahunan IMF dan World Bank di Bali di Indonesia ini.
Memberikan benefit bagi kita.
Bukan saja benefit memperbaiki citra Indonesia di mata dunia.
Tapi juga bisa menghasilkan dari secara ekonomi yang real.
Kita betul-betul bisa merasa.

Saya Desi Anwar, terima kasih atas perhatian Anda.
terima kasih desy